Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya terus melakukan penyidikan terhadap kasus perampokan disertai pembunuhan yang dialami oleh seorang pedagang sembako Jumat lalu.
Dari rekaman CCTV terlihat pelaku membabi buta menghajar korban dengan golok hingga tewas.
Inilah aksi perampokan dan pembunuhan seorang pengusaha sembako di Kapas Krampung, Surabaya yang terekam kamera CCTV.
Dalam rekaman terlihat jelas pelaku merampas tas berisi uang 50 juta rupiah yang dibawa istri korban.
Melihat peristiwa itu, korban Hongguan berusaha menolong istrinya dengan menangkap pelaku.
Namun korban justru terkena tusukan hingga tersungkur.
Lumpur. Pelaku juga sempat membacok kepala korban dan kemudian kabur.
Sementara istri korban, Lili Suryani, juga menderita luka tusuk dan masih dirawat di rumah sakit.
Perampokan yang terjadi di Jalan Kapas Krampung Jumat malam tersebut hingga saat ini masih dalam penyidikan Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Sudah melakukan pemeriksaan terhadap 8 saksi yang kesemuanya itu adalah pegawai atau karyawan dari toko Bintang itu.
Hingga saat ini polisi sudah memeriksa 8 karyawan korban sebagai saksi.
Pemeriksaan juga akan dilakukan terhadap keluarga dan dua orang mantan karyawan korban yang 2 minggu lalu dipecat.